Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia Breaking News.
Pemirsa, hingga Rabu siang Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Jakarta.
Telah memulangkan 22 pasien COVID-19 yang sudah dinyatakan sembuh.
Namun jumlah pasien suspek COVID-19 yang juga terus bertambah.
Memaksa rumah sakit rujukan pemerintah tersebut untuk menambah kapasitasnya.
Usai memberikan keterangan pers di kantor pusat BNPB Jakarta pada Rabu pagi.
Juru bicara RSUP Persahabatan Elina Burhan menghimbau masyarakat untuk dapat
Mendeteksi lebih dini gejala-gejala terjangkit virus COVID-19.
Hal tersebut sangatlah penting untuk menekan penyebaran COVID-19.
Dan memudahkan proses penyembuhan pasien.
Meskipun tingkat kesembuhan pasien positif COVID-19 di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan.
Semakin membaik, namun rumah sakit rujukan pemerintah untuk COVID-19 itu.
Juga tak menampik bahwa jumlah pasien suspek COVID-19.
Baru terus bertambah.
Saya karena saking banyaknya pasien sekarang.
Rumah Sakit Persahabatan sudah menambah kapasitasnya.
Kapasitas tempat tidur itu sekarang sudah lebih dari 70 tempat tidur.
Sejauh ini kita masih merawat pasien-pasien.
Sampai saat ini sudah ada sekitar 22 yang sembuh.
Itu yang kemarin barangkali mudah-mudahan akan ada berita baik selanjutnya.
Untuk hari ini atau hari-hari ke depan.
Semakin banyak yang sembuh.
Tapi intinya kalau kita bisa mendeteksi lebih dini.
Lebih ditemukan yang ringan-ringan.
Dan ini kemungkinan untuk sembuh lebih besar.